Tante nggak apa-apa kan, Tante? Tante mau Mila ambilin obat nggak? Nggak apa-apa, sayang. Nggak apa-apa. Ini mungkin karena Mama terlalu senang mau ketemu sama
Taufan. Nggak apa-apa. Tante, kita duduk ya. Fadil kenapa sih kok bisa jatuh? Fadil nggak tahu, Pak. Tiba-tiba aja jatuh.
Terima kasih ya, Mila.
Terima kasih kamu sudah berusaha.
Mempertemukan saya dengan anak saya.
Terima kasih sekali ya, Mila.
Mila seneng kok ngelakuin semua ini buat Tante.
Hari ini aku akan pulang.
Dan bertemu dengan papa, mama.
Mariana dan saudara kembarku.
Bodoh sekali kamu masih mencintai orang seperti itu.
Tapi Taufan udah berubah, Papi.
Di mata papi, sekali bajingan, tetap bajingan.
Pokoknya, Papi tidak akan menikahkan kamu dengan Tovan.
Tapi kok suara kamu kayak...
Ini sedikit serak soalnya aku lagi gak enak badan.
Terus kamu udah minum obat?
Udah kok, udah.
Malam ini kamu bisa kan ke rumahku?
Malam ini aku mau pulang, Alena.
Iya, aku pasti datang.
Tentang rencana pernikahan kita.
Besok aku akan datang ke rumah kamu.
Aku akan ketemu papa kamu untuk melamar kamu.
Tovan, asal kamu tahu.
Lamaran kamu udah ditolak sama papi.
Sebelum kamu menyampaikannya langsung.
Iya, kita harus memperjuangkan hubungan kita ya.
Soalnya gak gampang untuk ngeyakinin papi aku dan eyang aku.
Iya, aku tahu.
Aku nggak akan berhenti berjuang.
Sampai papi dan eyang kamu memberikan restu untuk hubungan kita.
Terima kasih ya, Taufan.
Kalau gitu sampai ketemu di rumah aku nanti ya.
Feeling aku kok tiba-tiba nggak enak.
Cuma satu ini, Nak.
Buat Kak Taufan ntar dateng.
Kak balikin sini.
Apa-apa diambilin, Pak.
Kamila cantik nggak?
Kamila cantik sekali, Ma.
Ya terang aja dong.
Orang mama yang dandanin.
Tangannya Taufan kan? Oh, boleh dong sayang. Boleh.
Kita minum aja dulu.
Makan kue? Ayo, Alena. Iya, Tante. Silakan. Lambat banget sih.
Aku
Tante nggak apa-apa kan, Tante?
Tante mau Mila ambilin obat nggak?
Ini mungkin karena.
Karena Mama terlalu senang mau ketemu sama Taufan.
Tante, kita duduk ya.
Kok bisa jatuh?
Fadil nggak tahu, Pak.
Ya udah kamu bersihin aja.
Lagi ya.
Ini udah jam berapa? Katanya Kak Taufan mau datang.
Kamila, sebenarnya Taufan itu mau datang atau enggak sih?
Mila, sebenarnya Taufan tuh ngomongnya apa sama kamu?
Dia mau datang hari ini atau besok?
Kak Taufan bilangnya mau datang hari ini kok, Tante.
Kak Taufan sih bilangnya kemungkinan jam 7.
Mama tenang dulu aja.
Siapa tahu Taufan masih di jalan, Ma.
Gimana Mama mau tenang, Fadil?
Ini kan kita udah nunggu 2 jam.
Tante, gimana kalau Kamila mencoba untuk menghubungi Kak Taufan?
Memangnya kamu tahu nomornya, Mila?
Mila tahu, Tante.
Handphonenya nggak aktif, Kak.
Iya, nggak aktif.
Kok bisa nggak aktif ya, Kak?
Nggak aktif atau ternyata itu bukan nomornya Taufan?
Tante lihat sendiri kan?
Ini semua itu cuma sandiwaranya Kamila, Tante.
Buktinya sampai sekarang Taufan nggak ada juga kan?
Aku sama sekali nggak bohong, Di.
Indi, jaga sikap kamu.
Yang harus jaga sikap itu Kamila.
Hal seperti ini nggak bisa dong dipakai main-main, ya kan, Tante?
Iya, Indi benar.
Kamu nggak berbohong sama saya kan, Kamila?
Mila sama sekali nggak bohong, Tante.
Semua demi Allah.
Kak Taufan sendiri yang mau pulang, Tante.
Kalau mau pulang mana buktinya?
Dari kemarin-kemarin kita nggak pernah kan lihat yang namanya Taufan.
Dan kita juga nggak pernah dengar suaranya.
Yang kita tahu itu cuma kertas dari Taufan dan ucapannya Kamila aja, ya kan?
Kamu pasti lagi merekayasa, Mila.
Tulisan itu bukan tulisan Taufan, kan?
Tapi kamu yang bikin kan, Mila?
Tante, Kamila sama sekali nggak merekayasa apa pun, Tante.
Kamu tuh berbohong.
Sekarang puas kamu?
Puas kamu membohongi kita semua.
Tante, Tante Kamila nggak salah, Tante.
Kamu nggak usah ikut-ikutan bela Kamila.
Saya tuh sebenarnya salah apa sih sama kamu?
Kamu telah memberikan harapan kepada saya untuk ketemu dengan Taufan.
Tapi terus kamu menghancurkan semuanya. Salah saya itu apa?
Salah saya apa sama kamu? Kenapa kamu begitu tega? Tega kamu, Kamila. Jahat kamu, jahat kamu. Mama, Fadil.
Ma, Ma, Ma. Tenang. Jahat kamu, Kamila. Benar-benar perempuan jahat. Biar Papa Mama ke kamar, Fadil. Lepasin, lepasin. Ih. Sudah, Ma, sudah.
Cukup. Kenapa?
salah saya tuh apa mila
Mama sama si Kamila itu.
kenapa kamu begitu tega
jahat kamu jahat kamu
Ma.
benar benar perempuan jahat
ya sudah sudah
Kita, Pak. Papa nggak tahu kan?
Betapa Mama mengharapkan ketemu sama

Tunggu, tunggu.
Mama tunggu-tunggu.
Mana?
bagaimana saya mengharapkan
ketemu dengan taufan
tapi mana sampai sekarang
Dia tega.
Sama Mama.
Dia tega.
Bohong. Dasar dia perempuan jahat.
Pak. Perempuan jahat.
Gara-gara Mila, Tante Ambar jadi marah.
Mila tuh bener-bener ketemu sama Kak Taufan.
Kak Taufan juga benar-benar meyakinkan Kamila kalau Kak Taufan akan ke sini.
Kamu bukan pembohong.
Tenang aja ya.
Kamila, kamu bukan pembohong kok.
Sebelum aku ke sini, aku telepon-teleponan sama Taufan.
Dan dia memang bilang dia akan ke sini.
Datang.
Dia sendiri yang udah ngaku.
Makasih ya, Alena, kamu udah percaya sama aku.
Kak Fadil, sekarang gimana caranya Mila meyakinkan Tante Ambar lagi, Kak?
Kayaknya Tante Ambar sekarang benar-benar udah gak percaya lagi sama Kamila.
Mila, sekarang kamu tunggu aja ya.
Mama lagi emosi.
Jadi nggak mungkin kamu jelasin semuanya ke mama sekarang.
Mama memang kecewa, tapi bukan sama kamu.
Mama kecewa karena dia sangat merindukan Taufan.
Tapi orang yang ditunggu malah gak datang.
Taufan membatalkan niatnya untuk datang ya?
Mungkin aja sih.
Karena Tovan memang orangnya seperti itu.
Mau ngapain aja nggak jelas.
Karena Mila ngerasain kalau Kak Taufan tuh bener-bener yakin.
benar benar yakin kalau kak taufan akan datang
kerjanya ini juga sama tiga bertingkahnya